Syarat. Kau harus menikahi. Tidak mungkin. Tidak mungkin manusia menikah dengan siluman. Kau tidak punya.

Selama ini mereka berkomplot.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka aku harus beri pelajaran.
Tidak bisa didiamkan seperti ini terus.
Ini kepala perampok yang kau sebut sebagai putriku. Silakan.

Ampun Gusti Prabu, hamba mohon ampun. Hamba berani bersumpah demi Dewata Agung, kalau orang
Yang hamba tangkap dan ikat di sini. Dialah Nimas Kedasi, Gusti Prabu. Aku tidak perlu sumpah. Atau kau pikir aku bodoh? Hah? Terima kasih, Raden Atang. Beruntung bagiku. Kau datang tepat waktu untuk
Menyelamatkanku. Jika tidak, aku pasti sudah digantung. Sama-sama nih, Mas. Sudah kewajiban.
Kewajibanku untuk menolong sesama. Dan aku baru tahu kalau Senopati Durgala adalah seorang pengkhianat. Benarkah itu, Raden Atang?
Itu. Udah kita datengin aja, kita lihat akan yuk. Jangan. Tunggu sebentar. Sendika Gusti. Sepertinya cukup banyak hasil pajak yang kalian bawa. Benar Gusti. Hasil pajak kali ini
Memang sangat sungguh memuaskan. Oh ya Gusti, sebagian hasil pajak saya sudah kirim ke rumah Senopati. Bagus. Kerja yang
Bagus para prajurit, tapi kalian harus hati-hati dan menjaga rahasia. Jangan.
Sampai hal ini diketahui oleh Prabu Marta Singa. Baik, Gusti. Tunggu sebentar, prajurit. Di belakang istana ada wanita bertopeng. Tolong.
Jadi selama ini Senopati Durgala mengambil pajak dari rakyat dengan semena-mena.
Dan untuk dirinya sendiri.
Nimas Kedasi, lebih baik untuk saat ini.
Nimas berdiam dulu di sini.
Karena aku yakin Senopati Durga masih mengawasimu.
Tidak, Radinata. Aku tidak bisa membiarkan semua ini.
Kita harus mengambil kembali apa yang mereka rampok dari rakyat.
Dan kita mengembalikan itu semua kepada rakyat.
Tidak perlu, Nimas.
Biar aku, Ujang dan Una yang akan menyelesaikan masalah ini.
Yang mereka sudah susah.
Malah semakin susah.
Karena kelakuan Senopati Durgala.
Kakanda, kita ada.
Kalian berada di tempatku.
Astagfirullahaladzim.
Apa mau?
Cepat, lepaskan kami.
Tapi ada syarat.
Kau harus menikahi. Boleh saja.
Ada syarat. Kau harus menikahi.
Tidak mungkin. Tidak mungkin manusia menikah dengan
Siluman. Kau
Tidak punya pilihan. Menikahiku?
Aku
Aku
Aku
Kurang ajar.
ini membuatku mengalami di ngejentak
bisa juga yang lain
Aku
Aku
atau kalian kumpankan kepada buaya buaya lapar rakyatku